Nasib yang mempertemukan kita. Udah! Aku nggak tahu apa yang terjadi di sini, Wi. Kamu akan segera tahu jawabannya. Dre! Andre sini! Dan aku juga. Aku akan segera tahu jawabannya apa. Apakah kamu?

Gimana kalau jadi artis beneran?
Lagi kepepet, ngumpet di bawah karpet.
Mama jangan dulu merepet.
Jangan lupa mah titik komanya.
Biar nggak salah pengertian.
Boleh juga penulis berita ini.
Dia bisa bikin Satria kelihatan hebat.
Satria memang sehebat itu.
Aku baru tahu.
Jauh dari orang yang kita cintai.
Itu betul-betul menyakitkan.
Tapi yang lebih sakit lagi.
Waktu kita tahu orang yang kita cintai.
Gak yakin sama perasaannya ke kita.
Tiap hari kamu jualan jamu.
Kasian badan kamu, Wi.
Kamu harus istirahat.
Kita sekarang jalan-jalan.
Saya anterin.
ikudah jangan kamu sigur
Lagi. Pak Jimmy?
setiap hari akan kesini
Lihat dong.
s tutteok tukkey di faya buu juga juga

Saya minta maaf, Pak.

tuh dari kami
Enggak, Pak. Cuman kaget aja.
Kamu kenal sama perempuan itu?
Enggak kenal.
Lebih baik kamu emang gak usah kenal dia.
Saya nggak tahu, setiap ketemu sama dia bawaannya sial terus.
Ternyata penulis berita itu nggak bohong.
Permainan piano Satria benar-benar bagus.
Gak heran kalau kafe ini jadi laku.
Ibu kagum ya sama penampilannya Mas Satria?
Waktu dia kecil saya yang masukin les piano.
Makanya jadi seperti sekarang.
saya permisi ya
Nenek mau ngapain ke sini?
Pastiin ya, kalau kerjaan aku sekarang.
Tidak bikin malu keluarga.
Apa kerjaan aku sekarang masih bikin malu nenek?
Kamu ingat nggak perkataan aku?
Kamu jangan temuin aku sebelum kamu dapat jawabannya.
Kamu udah dapet jawabannya?
Ya udah, kalau gitu aku pergi.
Justru itu aku ke sini.
Aku mau cari jawabannya.
Wah, Mas Satria.
Nenek Mas Satria bangga banget ya.
Sama Mas Satria.
Dia yang nyuruh Mas latihan piano ya?
Kok kamu tahu?
Tahu dong, Mas.
Tadi kan saya yang antar pesenannya nenek.
Terus nenek cerita.
Kalau dia tuh bangga banget sama Mas Satria.
Dia sengaja loh, Mas.
Datang ke sini cuma buat lihat penampilan Mas Satria.
emang gak ya mas satria
Aku
Kamu ngapain ajak aku ke sini? Aku tanya dari tadi kamu nggak jawab. Kamu kan mau tahu.
Jawabannya kan? Kita akan segera tahu jawabannya itu apa. Yang ada di hati aku itu Sita atau Dewi.
Kamu apa? Kamu mau ngapain, Dre? Kamu akan segera tahu jawabannya itu apa. Dre, kamu ngapain, Dre? Andre!
Tapi apa pun yang terjadi di sini,
Aku nggak mau nyakitin perasaannya kamu. Kita akan segera tahu jawabannya, Wi. Dan mudah-mudahan
Nasib yang mempertemukan kita. Udah! Aku nggak tahu apa yang terjadi di sini, Wi. Kamu akan segera tahu.
Jawabannya. Andre! Andre, sini! Dan aku juga. Aku akan segera tahu jawabannya apa. Apakah kamu atau Sita?
Andre, awas!
Di saat orang dalam bahaya, dia akan memanggil orang yang paling dicintai oleh dia.
Ini siapa yang aku panggil, Wi?
Aku manggil nama kamu, Wi.
Bukannya orang lain.
Sekarang kamu udah tahu jawabannya kan?
Sekarang yang ada di hati aku.
Tolong deh, jangan kayak gini lagi, aku takut.
Yang paling penting kamu udah tahu jawabannya kan?
Dan kalau emang kamu takut sekarang,
berarti kamu gak akan menang